Inilah video terakhir yang direkam oleh Leonardus Aprijelahu.
Salah seorang kru kapal motor Sanjaya 86 sebelum naik kapal pada Jumat 21 Juli lalu.
Video ini kemudian ia kirim kepada sang istri, Lydia Ndao, sesaat sebelum kapal berlayar.
Lydia menuturkan tak lama setelah berlayar, suaminya juga sempat menghubungi melalui telepon.
Dan mengatakan kapal kembali ke dermaga karena mengalami kerusakan dan akan diperbaiki.
Satu jam kemudian suaminya kembali menelpon mengabarkan ia bersama ABK lain akan berangkat dengan kapal yang sama.
Percakapan via telepon itu menjadi kontak terakhir Lydia dengan sang suami.
Lydia berharap suaminya dan para kru kapal lain segera ditemukan dalam keadaan selamat.

Lagi jam 6 sore nanti kalau nggak aktif, nanti saya kabarin lagi sama istrinya.
Sementara itu, hingga Senin siang pencarian kapal motor Sanjaya 86 masih belum memberi hasil.
Pencarian dilakukan tim gabungan dari Polairut Polda Bali, Basarnas Denpasar, Basarnas Surabaya, dan pihak agen kapal.
Tim Basarnas Denpasar pun telah melakukan penyisiran menggunakan helikopter untuk memantau.
Ataupun menemukan penumpang yang selamat, tumpahan minyak, atau serpihan kapal di lautan.
Dan termasuk juga personil yang kita kerahkan ya dari PT Sentral Benua.
Polair Benua maupun Basarnas yang terlibat langsung dalam pencarian di lapangan.
Kapal motor Sanjaya 86 yang mengangkut 17 penumpang diduga mengalami kerusakan mesin dan kebocoran.
Setelah dihantam gelombang tinggi di perairan selatan Uluwatu, Bali.
Upaya pencarian terus dilakukan dengan tambahan bantuan dua kapal motor dan menyiagakan stasiun radio pantai.
Tim Liputan CNN Indonesia.